Selain kebakaran melanda di kantor Dinas Perindustrian dan Perdagangan Provinsi Jawa Timur,
Kamis pagi ini juga terdapat kebakaran di kantor Disperindag Jawa Timur.
Yang juga melanda sebuah gudang alat olahraga di Jalan Pesapen Kali, Surabaya.
Api dengan cepat membakar seluruh bangunan lantaran gudang berisi barang yang mudah terbakar.
Petugas PMK terus berusaha memadamkan api yang telah menghanguskan gedung utama kantor Dinas Perdagangan.
Dan Perindustrian Jawa Timur di Jalan Siwalankerto Kamis pagi.
Banyaknya bahan mudah terbakar membuat api tak butuh lama meluluh lantahkan bangunan beserta isinya.
Kebakaran pertama kali diketahui oleh petugas jaga yang muncul dari sebuah ruangan di lantai 2 pada pukul 5 pagi.
Dalam hitungan menit, api langsung merembet ke sejumlah ruangan termasuk ruang kepala dinas.
Dan hingga ruang sekretariat di lantai.
Pertama, akses masuk, dan kedua, ketika kami datang ke sini api sudah sangat besar.
Dan saya memang belum lihat di atas, lantai bawah itu wallpaper semua, itu kan mempercepat kebakaran juga.
Polisi hingga kini masih melakukan penyelidikan untuk memastikan penyebab kebakaran apakah ada unsur kesengajaan atau tidak.
Di kantor yang pernah menjadi sasaran penggeledahan Komisi Pemberantasan Korupsi beberapa waktu lalu.
Masih nunggu penyelidikan ya, kita nggak bisa memastikan.
Terus terang kita nggak bisa memastikan dari pihak kepolisian.
Belum menunggu penyelidikan dan menunggu informasi dari tim ahli.
Polisi juga masih melakukan pemeriksaan sejumlah saksi serta mengamankan barang bukti di lokasi kejadian.
Sementara Kepala Disperindag Jatim Muhammad Ardi tidak bersedia memberikan konfirmasi terkait musibah kebakaran ini.
Akibat peristiwa ini, aktivitas maupun pelayanan di kantor Disperindag Jawa Timur terhenti seluruhnya.
Dengan kerugian yang ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Wahyu Pratama, Surabaya.